Kembali di Kompas Siang, Saudara. Kadiv Humas Polri Irjen Sandi Nugroho enggan membeberkan motif anggota Densus 88.
Yang menguntit Jampidsus dan ia menekankan hubungan Polri dan Kejagung saat ini baik-baik saja.
Kadiv Humas Polri menegaskan hubungan antara Polri dan Kejagung baik-baik saja.
Pasca peristiwa penguntitan yang dilakukan anggota Densus 88 kepada Jampidsus.
Sandi menyebutkan anggota Densus 88 yang sudah dijemput oleh Paminal telah menjalani pemeriksaan oleh Divpropam Polri.
Dengan hasil tidak ditemui masalah terkait peristiwa penguntitan sehingga tidak dikenakan sanksi.
Namun polisi enggan menjelaskan motif dari tindakan penguntitan, termasuk apakah kegiatan itu atau giat itu berdasarkan perintah atau tidak.
Mohon bantu rekan-rekan sekalian.
Karena sinergitas dan soliditas kementerian lembaga ini yang saat ini sedang diuji untuk menjaga pertumbuhan ekonomi yang sedang meningkat saat ini.
Sebelumnya, Jampidsus Kejaksaan Agung Febri Ardiansyah angkat bicara soal dirinya yang dikabarkan dikuntit dan dimata-matai oleh anggota Densus 88 Polri.
Febri tidak menjelaskan langsung bagaimana ia dikuntit anggota Densus di sebuah restoran di kawasan Jakarta Selatan beberapa waktu lalu.
Namun ia menyatakan saat ini kasus penguntitan tengah ditangani langsung oleh Jaksa Agung.
Jaksa Agung juga sudah berkoordinasi dengan pihak terkait.
Harus secara resmi disampaikan. Nanti setelah ini selesai, ya, silakan ditanya langsung kepada Kapus Penkum yang sudah mendapat arahan dari Jaksa Agung.